Bang Hendar, atas putusan MA soal syarat calon pilkada ini, ada yang melihat bahwa ini sifatnya sama kayak putusan MK nomor 9.
Mengakomodasi keluarga Jokowi untuk jadi peserta pilkada. Ngeresponnya gimana dari Gerindra sendiri ini, Bang?
Ya sudahlah, nanti juga kalau ternyata ya kan pada saatnya ternyata Mas Budi Djiwandono tidak berpasangan dengan Mas Kaesang kan kecele sendiri gitu loh.
Jadi hal hal seperti ini udahlah nanti kita lihat saja ke depannya bagaimana.
Kalau bicara masalah pola, prasangka, dan lain sebagainya, saya juga nggak mau berasumsi apa apa tentang masalah ini.
Tapi kalau jadi pasangan sama Mas Kaisang gimana?
Ya, enggak, gini gini. Kalau saya, kalau kami ya, fokusnya ini kan ke Mas Budi. Kader kami itu yang saat ini ya di top list untuk kita ajukan sebagai.
Apa namanya itu, kepala daerah di DKI Jakarta ini adalah.
Siapa pun wakilnya ini masih melihat kepada dinamika yang terjadi.
Anda tahu sendiri kan saat ini ya kan bagaimana proses fluktuatifnya ya, dinamisnya mempersatukan.
Mempersatukan dua pasangan calon ini ya. Di pilpres, di pilkada.
Sangat cair sekali dan sangat dinamis sekali.
Jadi hal hal seperti ini nggak usah ditanggapi secara lebih mendalam lah ya.
Kalau saya melihatnya gini juga dari sisi hukum ya, saya melihatnya gini ya.
Jadi saya ngambil yang hal hal yang positif positif saja.
Kan ada perubahan frasa itu ya. Artinya usia itu tetap di 30 tahun kan seperti itu ya untuk apa namanya itu gubernur ya.
Dan 25 tahun untuk bupati dan wali kota.
Kita melihatnya kan kepada filosofinya bahwa usia usia tersebut kan dianggap matang untuk menjalankan tugasnya kan gitu ya.
Nah, ini kan frasa yang dihitungkan bahwa yang dirubah itu ya kan berusia 30 tahun sejak penetapan.
Saya melihatnya begini aja, ngambil sisi positifnya aja ya.
Dianggap mapan ya sejak penetapan pasangan calon, apakah sejak penetapan baru dia bisa bekerja, bukan sejak dia ditetapkan.
Jadi itu yang saya melihatnya secara esensi.
Ngambil hal-hal sifatnya positif aja lah saya melihat.
Sambil kita coba perbaiki komunikasi dengan Bang Hendar.
Mbak Bivit, atau gimana melihatnya?
Ya, ini justru buat saya jadi nggak logis ya.
Karena kalau saya membaca atau saya membahas hakimnya nih, tiga hakim ini.
Nggak logisnya karena kalau memang tujuannya adalah untuk anak muda.
Apa sih bedanya antara 3 bulan dengan 4 bulan?
Maksud saya, kalau apa definisi anak muda?
Apakah ada perbedaan yang signifikan?
Seseorang itu dikatakan anak muda pada bulan September 2025.
Kemudian menjadi tidak muda lagi pada bulan Januari 2025.
Misalnya ini kita bicara logikanya ya, kita nggak bicara di luar logika dulu.
Nah, dan kalau saya sih menanggapi Bang Hendar.
Memang kita perlu memisahkan sih antara perilaku dari keluarga Pak Jokowi.
Yang sekarang lagi disoroti ya karena begitu banyak peristiwa.
Termasuk pola ini yang tadi saya katakan sebagai pola.
Dengan urusan dari Partai Gerindra.
Buat saya sayang juga kalau akhirnya ada pihak pihak yang kecipratan begitu.
Perilaku perilaku nepotisme seperti ini.
Yang akhirnya akan jadi merusak suasana pilkada.
Yang sebenarnya kita ingin menjadi lebih demokratis.
Jadi di titik ini kita kritik dulu persoalan pola bagaimana kakak adik ini.
Menggunakan dua mahkamah untuk membukakan jalan untuk pemilihan.
Kita lepaskan dulu dari pemasangan.
Pemasangan secara politik ya memang masih cair sampai sekarang.
Dan Anda melihat bahwa ini ada upaya penyiapan yang sedemikian rupa.
Untuk bisa memajukan Kaesang di pilkada itu?
Saya sih melihatnya begitu karena saya membaca pola tadi ya.
Fokusnya Kaesang dulu ya, karena pasangannya kita belum tahu deh gitu.
Tapi apa namanya, dengan logika yang tadi saya jelaskan kan jadinya juga kelihatan.
Dan pemohonnya juga Mas, pemohonnya ini Partai Garuda.
Perlu saya ingatkan bahwa waktu putusan untuk Gibran.
Sebenarnya Partai Garuda bersama dengan PSI.
Dan beberapa pemohon lainnya juga memajukan hal yang sama.
Jadi ada lagi kan pola berikutnya yang terbaca juga.
Hal seperti itu yang bisa membuat kita berkesimpulan ini.
Sudah menjadi semacam modus operandi begitu ya.
Untuk membuatkan sebagai apa untuk ikut dalam pencalonan.
Ditambah lagi profil Ketua Garuda ini adalah adik dari Ketua DPD Gerindra DKI.
Kalau dikait kaitkan itu kan aduh, jadi bisa semua dikait kaitkan.
Sekarang pertanyaan saya, apakah dalam satu keluarga itu
Apa namanya itu bisa multi partai atau tidak gitu loh.
Jadi kan bukan hanya terjadi di Partai Gerindra saja.
Kakak adik itu malah bisa berantem loh.
Ya kan, di satu keluarga karena beda partai gitu.
Jadi nggak bisa juga dikaitkan dengan hal tersebut.
Kalau kita bicara terus berprasangka negatif, pasti.
Saya pengen bicara juga masalah normanya tadi ya kan.
Yang berubah itu kan usia tidak berubah.
Ya, 30 tahun untuk gubernur, ya kan, 25 tahun untuk bupati wali kota.
Yang berubah itu kan bahwa itu berlaku sejak penetapan pasangan calon.
Ya, frasanya dirubah sejak pelantikan.
Saya pengen balik lagi kepada hal yang sifatnya sangat fundamental.
Dan filosofis dalam pasal tersebut.
Di mana bahwa kapan sih seseorang apa namanya itu gubernur itu.
Dan wakil gubernur terpilih itu bisa bekerja, ya kan?
Ya, dikaitkan dengan pasangan dengan usia matang yang dianggap matang di usia 30 itu.
Bukan saja sejak saat penetapan.
Nah, itu sebenarnya hal hal yang harus dilihat juga gitu loh.
Sejak penetapan mungkin dia belum cukup matang dari sisi norma usia tadi.
Tapi kapan dia bekerja dan cukup matang?
Ya sejak dia dilantik baru dia bisa bekerja.
Nah, ini hal hal yang harus kita lihat mungkin ya.
Kita kesampingkan dulu hal hal yang sifatnya apa nama itu.
Tapi saya melihat hal ini sifat sangat fundament.
Bahwa seseorang dianggap cukup matang ya kan.
Untuk bekerja menjadi seorang kepala daerah dalam hal ini DKJ.
Daerah khusus Jakarta ya kan di usia 30 tahun.
Bukan sejak saat dia ditetapkan sebagai pasangan calon.
Sehingga momen yang Anda lihat ini yang muncul di publik ini kebetulan saja menurut Anda, Bang Hendar?
Jadi kalau ada apalagi menyeret-nyeret Partai Garuda dikaitkan dengan Ariza Patria ya.
Dengan Rida Sabana dan lain sebagainya.
Saya rasa terlalu jauh sampai ke arah situ gitu loh.
Ya, yang diuntungkan bukan, bisa jadi bukan kita juga kalau itu dianggap ada diuntungkan.
Mungkin partai lain kalau Mas Kaisang pengen maju.
Ya, jadi ujungnya, ujung ini maksud saya ya, maksud saya.
Oke lah, Mas Kaisang bisa maju.
Ternyata tidak berpasangan dengan.
Dengan Mas Budi seperti itu ya.
Tapi dia berpasangan dengan calon dari PDI, ya kan?
Ini orang orang yang pro terhadap PDI Perjuangan gimana coba?
Sangat terlalu jauh ya, di mana jangka waktunya kita masih sampai bulan Agustus lagi kan gitu.
Panjang prosesnya kan dinamikanya masih panjang.
Dari sisi politisnya untuk di.
Dua pasangan calon ini ya kan.
Untuk menjadi satu kesatuan.
Elemen yang harus dipersatukan.
Dinamika mau jadi apa namanya itu gubernurnya, siap ininya bagaimana.
Gegabah juga kalau ada apa namanya.
Ada suatu anggapan atau tuduhan bahwa ini ada modus yang sama.
Ada tanda kutip ada operasi terhadap hal tersebut.
Dari Gerindra nggak akan sekonyol itu juga untuk melakukan hal tersebut.
Tapi yang fix yang pasti bahwa.
Menjadi top list untuk maju di.
Apa nama itu, Pilgub Jakarta.
Tidak ada hostnya atau kita yang terlempar atau bagaimana ini?
Nah, Mbak Bivit langsung saja, singkat saja untuk Anda terakhir.
Apakah putusan MA ini sudah final dan mengikat menurut Anda?
Jadi nggak ada ini lagi, apa, nggak ada upaya hukum yang lain.
Sudah final dan mengikat, tinggal prosesnya untuk berlanjut kemudian.